Sama bapak kamu. Ibu cuma takut, Wi. Ibu betul-betul takut bapak akan mengambil kamu. Kapan pun. Sepertinya ibu nggak akan pernah membiarkan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Dan aku hanya mencintai Sita.
Ternyata Andre emang gak suka sama aku.
Aku aja yang udah terlalu berharap.
Eh, Wi, kamu ke mana aja sih?
Udah tadi nggak kerja, pulangnya malam.
Dari tadi Akang nungguin di sini.
Sampai digigitin nyamuk nih badan Akang.
Kalau Akang mau ganggu Dewi, ini bukan waktu yang tepat.
Dewi lagi sedih.
Bu Halimah, minggu depan ikut pengajian lagi ya.
Insya Allah, Bu.
Terus banyak lagi yang sayang sama kamu.
Apa yang mesti ditangisin?
Mendingan nih biar nggak sedih.
Kamu sekarang beramal, Wi.
Contohnya nih, beramal sama Akang.
Kasih pinjam akang uang.
Akang tuh gak punya perasaan.
Kok nangis sih, Wi?
Kurang ajar si Gustaf.
Ini pasti Dewi nangis gara-gara dia nih.
Bu, bu, bu, bukan salah saya.
Orang tadi Dewi nangis sendiri.
Saya cuma mau minjem uang kok.
Kamu mau pinjam duit sama Dewi.
Ya Allah, Gustaf.
Kamu tuh ya nggak kapok-kapok.
Kamu tuh kalau begini terus kamu bisa jadi penghuni neraka, tau gak?
Aduh, udah dipukul.
Pakai nyumpain masuk neraka lagi.
Mendingan kabur ah.
Wi, si brengsek itu udah pergi.
Kamu cerita sama ibu ya.
Jadi gitu, Bu. Harapan nggak sesuai dengan kenyataan.
Padahal Dewi berharap Andre bisa suka sama Dewi sedikit aja.
Nggak tahu, Bu.
Tapi Dewi nggak pernah merasakan perasaan seperti ini sama laki-laki lain.
Ibu sih nggak ngelarang.
Tapi ini demi kebaikan kamu.
Andre itu kan bekas tunangannya Sita.
Ibu gak mau kamu itu hanya dijadikan sekedar pengganti saudara kembar kamu itu.
Lebih baik kamu buka hati kamu untuk laki-laki lain.
Walaupun dia buta, tapi dia nggak kalah baiknya juga kok seperti Andre.
Apalagi kelihatannya dia juga suka sama kamu, Wi.
Kata orang suruhanku, Halimah tinggal di
Sekitar sini. Apa mungkin Halimah tinggal di
Ngapain dia sama pelayan kafe itu?
Aduh, lapnya juga makin kotor.
Dewi, Dewi, udah.
Lebih baik kamu sekarang.
Bikinkan minuman buat kita.
Jangan-jangan dia Dewi.
Mau apa Mas Kamil di tempat ini?
Mas Kamil nggak boleh sampai ketemu Dewi.
Pokoknya dia nggak boleh ngeliat Dewi.
Kita pulang aja ya, yuk.
Kok seperti orang ketakutan?
Enggak, ibu nggak apa-apa.
Yuk kita pulang aja yuk sekarang.
Ibu lupa.
Ibu belum minum.
Jadi ibu agak sakit.
Cepet banget ngilangnya.
Padahal dikit lagi aku hampir.
hampir menemukan mereka
hapir menemukan mereka
Aku akan terus menyuruh orang untuk menyelidiki.
Ibu gak membiarkan kamu untuk ketemu sama bapak kamu.
Ibu betul-betul takut Bapak akan mengambil kamu.
Sepertinya ibu nggak akan pernah membiarkan kamu.
Untuk ketemu sama bapak kamu.
Ibu harap kamu bisa mengerti, Wi.
Ibu sudah kehilangan Sita.
Ibu gak mau kalau harus kehilangan kamu juga, Wi.
Apa?
Aja banyak banget ketemu orang hari ini.
Papa istirahat dulu ya, Lila.
Ma, sambelnya ada di mana sih? Tolongin dong.
Coba kalau dari kemarin kamu sudah operasi.
Gak bakal nih kejadian kayak gini nih.
Kamu jadi tetap aja meraba-raba dalam gelap.
Hanya untuk cari sambal.
Kalau kamu dikerjain orang terus dikasihnya kecap gimana?
Nggak apa-apa kan, Nek? Malah seru.
Berarti tiap hari kita selalu ada kejutan.
Kita aja nggak tahu.
Makannya adanya apa?
Harus dirasain dulu, baru deh kita tahu.
Seru kan, Nek? Selalu ada tantangannya berarti.
Gua lihat-lihat sih kayaknya lu tambah dekat sama Dewi.
Itu udah jadian.
Beli majalah di kandang gajah.
Mau tahu aja.
Kenapa nanya-nanya? Penasaran?
Dewi kan bukan pacar kamu.
Kok kamu mau tahu?
aku mau tahu
tunggu dulu nek

aku mau tahu